Seingat aku, Rena pernah cerita kalau dia lihat Jesse di tempat rehabilitasinya Elsa.
Coba nanti aku tanya sama Rena.
Oh iya, Randy mau jenguk Jesse pagi ini dengan Bu Mayang.
Din, permisi sebentar ya.
Itu kan keputusan kamu sendiri.
Aku gak akan cerita apa pun.
Benar ya, kita jalanin ini ya.
Dong sayang.
Penurut banget sih anaknya papa.
Biasanya sih kalau anak penurut.
Papa turutin juga maunya.
Ketemu Andin sama Rena.
Ganti baju dulu ya.
Tunggu di luar.
Dari dulu Jesse emang paling nurut.
Ini vitamin buat kamu.
Kemarin resepnya kan.
Om tebus, diambil sama.
diambil sama sopir
diambil sama sopir
Cepet sembuh ya.
Kamu lihat sendiri kan?
Apa yang sudah kamu lakukan terhadap Keisha?
Dengan kamu kabur-kaburan seperti itu.
Keisha sampai seperti ini.
Kamu baru aja jadi ibu.
Ibu mana sih yang
Mega.
Nyembunyiin anaknya sampai sesakit ini.
Kalau seandainya Keisha nggak sakit.
Mau sampai kapan, Elsa?
Sampai dia dewasa.
Apa kamu gak mikir perkembangannya Keisha?
Kamu gak punya KTP.
Sekarang pekerjaan kamu lagi gak.
Berhenti nyalahin aku terus.
Biar kamu sadar, Elsa.
Biar pikiran kamu terbuka.
Apa yang sudah kamu lakukan?
Kamu hampir aja membuat Keisha hilang.
Sekarang Nino ada.
Di samping aku.
Dia adalah ayah dari putri aku.
Dia mau bertanggung jawab.
Seharusnya aku senang.
Tapi kenapa hati aku
Ngerasa gak damai.
Aku merasa lebih tenang.
Karena Ricky yang bener-bener.
Ren, kamu konfirmasi dulu.
Enak gak sih makanannya? Enak. Enak.
tidak ada manapun
Makan ini ada kamu, Din.
Ada Jesse, ada Reina.
Iya, Pak, aku juga senang banget.
Mbak Andin, Reina, makasih ya udah mau main ke sini.
Seneng banget rasanya rumah ini jadinya rame lagi ya, Pak.
Mbak Andin, Reina, yang betah ya di sini.
Makasih banyak loh Jess sudah baik.
Seingat aku, Rena pernah cerita kalau dia lihat Jesse di tempat rehabilitasinya Elsa.
Oh iya, Randy mau jenguk Jesse pagi ini dengan Bu Mayang.
Permisi sebentar ya.
Ini saya mau informasi, saya dan mama saya sudah jalan ya ke rumah Om.
Om sama Bella ada di rumah kan?
Ada kok di rumah.
Iya Om, kurang lebih 20 menit lagi saya udah sampai ke rumah Om.
Mereka ada kok, Ma.
Alhamdulillah kalau gitu, Ren.
Randy jangan sampai ngeliat Andin sama Rena ada di sini.
Saya harus atur agar mereka pergi sebelum Randy nyampe.
Kemarin kan kata dokter ada baiknya kamu untuk periksa kandungan kamu di USG dulu.
Rumah sakit ya, habis sarapan ya.
Mau Om temenin?
Gak usah om, aku sama Rena aja, kan sekalian juga harus pamit.
Pamit? Mbak Andin emang mau ke mana? Kan kita baru aja ketemu, Mbak.
Aku harus ke rumah papaku, Jess.
Bukannya kamu sempet telepon Mas Surya, tapi katanya rumahnya lagi kosong.
Ya coba nanti aku harus tanya sama papa dulu.
Apa nggak sebaiknya kamu di sini dulu, Nin?
Ya aku tanya papa dulu sih, Om.
Oh ya Om, aku boleh minjem handphone Om gak?
Aku harus mau nelfon papa soalnya handphone aku kayaknya ketinggalan deh.
Di taksi. Soalnya tadi kayak aku cari juga nggak ada.
Oke, yaudah, gak apa-apa, pakai aja, silahkan.
Aku pinjam sebentar ya.
Yuk, lanjutin lagi makan.
Mukanya kok tegang banget?

nanti aku ceritain kamu deh ya

Hati seorang ibu pasti akan hancur kalau melihat anaknya sakit.
Itu juga yang mama rasakan.